Langsung saja kita berbincang dengan Hendra Hendrawan, seorang warga net tepatnya yang menemukan adanya praktek jual beli data EKTP dan kartu keluarga di media sosial Facebook.
Selamat malam, Mas Hendra.
Mas Hendra, kita perlu apresiasi juga bahwa kemudian apa yang Anda ungkap begitu ternyata sekarang sudah ditindaklanjuti oleh pihak berwajib.
Tapi kita ingin mendapatkan informasi lebih detail.
Sebenarnya saat Anda mengetahui ada transaksi jual beli data tersebut, bagaimana kronologinya, Mas?
Jadi sih sebenarnya saya udah gabung grup itu tuh udah lama ya Mas, dari kalau nggak salah bulan Februari.
Itu di Facebook ya atau di media sosial apa?
Ya, pertama saya tahu dari teman saya yang update status gitu ya, katanya ketipu.
Nah, pas saya lihat si teman saya itu jawab dari grup itu gitu, dari market official.
Nah, ya udah saya iseng aja join ya, karena kebetulan saya jarang buka-buka Facebook, jadi saya nggak tahu gimana gitu isinya apa.
Cuma pas kemarin kebetulan pas Kamis malam saya cek ngelewat di beranda saya gitu ya, ada yang nyari KTP sama kakak gitu Mas.
Nah, dari situ pertamanya sih saya screenshot aja, nggak curiga apa-apa ya.
Pas ada yang nanya, itu dipakai buat apa?
Nah, saya jadi penasaran juga ya, langsung saya cek gitu ke isi grupnya. Pas saya cek, oh isinya ada yang jual buat paylater, ada yang buat kredit online gitu, Mas.
Saat Anda masuk ke grup itu atau join ke grup itu, apakah langsung diterima oleh komunitas itu atau harus ada verifikasi data, nama atau.
Akun tertentu begitu Mas Hendra, atau bagaimana? Terbuka saja begitu?
Oh, saya waktu itu langsung dimasukin aja, nggak ada yang harus ini itu gitu, Mas.
Oke, setelah Anda masuk dan join di grup itu, apa yang Anda temukan di dalam grup tersebut?
Percakapan seperti apa yang Anda temukan di sana?
Oh, waktu itu belum saya cek sih karena saya kan jarang buka Facebook juga gitu ya, Mas.
Jadi baru-baru ketahuannya malah sekarang.
Iya. Jadi saya sendiri sih waktu itu masih belum tahu gitu. Bahkan saya aja nggak tahu kalau saya udah di ACC buat masuk grup itu gitu, Mas.
Setelah Anda tahu bahwa kemudian di dalam itu ada transaksi jual beli data ilegal, apa yang Anda lakukan saat begitu beredar nama NIK, KK,
Bahkan ada foto selfie dari si pengguna data itu sendiri ada di dalam akun itu ya?
Ya, langsung saya buru-buru screenshot, saya update ke Twitter, tag ke Kemkominfo, apalagi ya.
Pak Rudiantara, banyak deh langsung saya tag-tag. Soalnya kan bahaya juga ya Mas kalau misalkan didiamin lama-lama.
Oke, perbincangan apa yang Anda temukan, yang Anda lihat di sana?
Seperti apa mereka berinteraksi di sana dalam proses transaksi itu?
Berapa harga yang dijual, ada berapa banyak jumlah data yang diperlukan.
Dan untuk keperluan apa saja kemudian mereka berdiskusi di dalam itu bisa lebih spesifik, Mas Hendra?
Kalau harga sih itu kayaknya beda-beda ya.
Soalnya kan harganya juga nggak ditunjukin secara langsung di komentar ya Mas, pada lewat PM.
Cuma saya ngelihat ada satu itu di komentar satu kakak sama KTP itu cuma dihargai lima.
Terus si data-datanya itu dipakai buat registrasi SIM card, buat daftar paylater, daftar kredit online, ya yang kayak gitu deh pokoknya.
Anda ikut berinteraksi di grup itu, bertanya sesuatu atau menggali informasi tertentu di sana?
Atau hanya memang memantau saja atau bagaimana?
Oh, saya kalau berinteraksi sama sekali enggak ya, Mas.
Saya cuma nyari-nyari aja gitu, di scroll aja isi grupnya apa gitu.
Cuma dari hasil nge-scroll aja.
Oke, Anda bisa memastikan bahwa kemudian orang orang yang berada di grup itu memang memiliki akun Facebook yang terverifikasi begitu ya?
Artinya bukan akun akun yang.
Anonim atau akun bot begitu ya?
Bukan, cuma akunnya itu bukan akun yang nampakin identitas asli gitu, Mas.
Sebagian ada yang pakai foto kartun, foto yang kayak gitu deh, bukan foto muka sendiri gitu.
Tapi secara tampilan akun akun tersebut memang sudah join dengan Facebook itu sendiri ya?
Lalu kemudian setelah Anda ketahui.
Ada transaksi seperti itu, Anda mencoba untuk menghubungi salah seorang di dalam akun tersebut secara pribadi atau bagaimana?
Jadi ya langsung saya cepat-cepat upload aja ke Twitter gitu.
Artinya dengan Anda mengupload ke sejumlah media sosial ini.
Apakah ada respon dari orang orang yang berada di
Kan jumlahnya saya lihat ada 71 ribu.
Saya besoknya langsung di-kick dari grup.
Terus grupnya ganti nama.
Setelah ganti nama langsung berubah dari yang asalnya tertutup jadi rahasia gitu.
Oke, jadi keberadaan Anda diketahui akhirnya oleh orang-orang di dalam grup itu.
Sehingga kemudian Anda di-kick dari grup itu dan Anda membongkar transaksi mereka di sana.
Enggak, itu sesudah saya ngebongkar.
Jadi ada yang lapor ke grup itu.
Udah di kick, grupnya ganti nama.
Udah ganti nama.
Di pengaturannya asalnya grup itu tertutup jadi rahasia.
Oke, sehingga Anda kemudian sampai saat ini tidak lagi bisa mengakses grup itu sama sekali.
Atau hanya tidak bisa melihat, tidak bisa masuk ke dalam grup itu, atau masih bisa melihat bahwa grup itu masih ada?
Udah nggak bisa sama sekali, Pak.
Udah nggak bisa ngelihat ini aja.
Saya tahu ganti nama itu dari yang komentar di tweet saya di Twitter.
Oh, Anda justru mengetahui bahwa kemudian grup itu berganti nama dan menjadi rahasia dari orang-orang yang mereply postingan Anda begitu ya?
Oke, oke, oke, baik, baik. Terima kasih Mas Hendra untuk informasinya.